Bagus juga tuh idenya kan.
Tapi sebelum ke sana nanti gini, saya mau bawa kamu ke Terminal Leuwi Panjang dulu deh.
Di sana itu sekarang terminalnya sudah berubah, pemirsa.
Biasanya kan terminal bis itu ya identik dengan kumuh, kemudian juga kotor.
Tapi ini agak sedikit berbeda, pemirsa.
Jadi pemerintahan Bandung, Pemkot Bandung berusaha menghilangkan image tersebut.
Nah, selain dipercantik dengan menambah taman,
Pengelola Terminal Leuwi Panjang Bandung juga menyediakan taman bacaan.
Dan gambar tiga dimensi agar penumpang merasa nyaman.
Beginilah wajah baru Terminal Leuwi Panjang di Kota Bandung.
Bagian depan terminal kini tampak terlihat asri karena dipenuhi tanaman.
Selain itu, terdapat fasilitas tempat duduk yang dilengkapi atap dan taman bermain.
Sehingga membuat nyaman para calon penumpang.
Pada bagian depan terminal juga terdapat tempat bermain.
Seperti perosotan sehingga anak-anak tidak akan bosan menunggu.
Pengunjung terminal pun merasakan adanya perubahan.
Untuk yang terminal yang sekarang, yang sering saya ke sini hampir setiap bulan.
Ada perubahan, yaitu terutama dalam sarana prasarana.
Mulai dari awalnya pembangunan di dalam terminal itu sudah bagus.
Pembangunannya ada taman baca, taman bermain untuk anak juga.
Untuk yang ibu menyusui, nah itu sudah memadai.
Perubahan tidak hanya pada bagian depan terminal saja.
Untuk memanjakan pengunjung terminal agar kembali menggunakan transportasi bus,
Pihak terminal menyediakan beberapa fasilitas lain seperti taman baca,
Tanaman hijau hidroponik, dan gambar tiga dimensi untuk swafoto.
Mereka bahkan menyediakan lapangan futsal dan bola voli.
Taman bacaan itu menjadi salah satu yang paling digemari anak-anak.
Maupun orang tua.
Buku-buku yang tersedia seperti komik, majalah, maupun ilmu pengetahuan.
Berasal dari sumbangan penumpang.
Salah satu pengunjung pun mengaku merasa terbantu dengan adanya taman baca ini.
Sebagai pengusir bosan di saat menunggu jam keberangkatan yang tidak pasti.
Akibat bus yang datang terlambat atau harus mengetem.
Keren, dulu mah nggak ada.
Waktu saya masih ini masih sendiri, nggak ada.
Sekarang pas ke sini lagi udah 2 tahun nggak ke sini.
Ada ini gitu.
Jadinya keren lah, jadi yang nunggu teh nggak bosen ya.
Perubahan yang dilakukan dengan cara menambah fasilitas di Terminal Leuwi Panjang.
Yaitu untuk membuat pengunjung nyaman.
Satu-satunya di Indonesia mungkin, maupun live musik kami.
Maupun tiga dimensi kami, maupun hidroponik kami.
Itu mungkin satu-satunya yang ada di Indonesia.
Itu adalah Terminal Leuwi Panjang.
Harapannya dengan wajah baru Terminal Leuwi Panjang secara keseluruhan
Masyarakat tidak sungkan untuk datang ke terminal.
Dan menggunakan transportasi umum.
Nita Janiawati Handayani, Bandung.